Ribuan sepatu-sepatu olahraga ini pasti akan membuat takjub para sneakerhead.
Atau penggemar sepatu olahraga yang datang ke Museum Adidas di kawasan Kemang, Jakarta Selatan.
Apalagi sebagian besar sepatu olahraga koleksi Hari Novianto ini.
Adalah sepatu-sepatu olahraga seri langka yang sudah sulit untuk ditemukan.
Mulai dari sepatu olahraga buatan tahun 1950-an,
Hingga sepatu olahraga terkini edisi spesial yang diproduksi terbatas.
Melihat sebagian besar koleksi sepatu-sepatu olahraga di sini.
Saya merasa seperti sedang menaiki mesin waktu dan kembali ke era tahun 1970-an atau 1980-an.
Kenapa? Karena sebagian dari sepatu-sepatu olahraga di sini adalah sepatu vintage.
Buatan negara yang bahkan negaranya sendiri sudah nggak ada.
Seperti Yugoslavia atau Jerman Barat.
Dan sebagai barang koleksi dan melihat usianya,
Sepatu-sepatu olahraga vintage ini berada dalam kondisi yang cukup baik.
Sejak 10 tahun yang lalu, Hari mulai berburu beragam jenis dan seri sepatu olahraga.
Dengan ciri khas tiga garis ini, baik di dalam maupun di luar negeri. Cari infonya di Surabaya.
Salah satu penemuan yang paling berkesan bagi Hari adalah saat ia dan timnya di tahun 2021 lalu.
Menemukan toko sepatu olahraga lawas di kawasan Blok.
Toko ini masih menyimpan stok sepatu Adidas dan jaket olahraga tim Indonesia.
Dari tahun 1980-an dalam kondisi baru.
Ada berapa ratus sepatu tuh yang di toko Blok M itu?
Ada totalnya 450 pasang dan semuanya kita angkut.
Tapi ini kondisinya gini ya Mas ya, karena sepatu udah lama gitu, atasnya masih bagus. Yes.
Cuman soalnya udah pada brudul ya, Mas.
Dan bisa dibilang seri.
Yang kita temuin ini, kalau misalnya di kalangan kolektor seluruh dunia, ini seri semuanya The Lost One.
Jadi dipikirnya seri ini udah hilang.
udah gak ada
Tertelan dunia, udah hancur lah.
Tapi ternyata masih Kita nggak akan bisa.
Ada di yang bisa kita temuin.
Di Blok M di Indonesia. Itu yang bikin gue kaget.
Berkat penemuan sepatu Adidas seri langka di Blok M itulah, Hari kemudian menjalin komunikasi.
Dengan toko sepatu di Inggris yang kemudian memproduksi.
Dan merilis ulang sepatu tersebut.
Sebagai bentuk apresiasi, toko tersebut juga merilis sepatu seri Indonesia dengan warna yang sesuai logo Provinsi DKI Jakarta.
Semua koleksi Hari di Museum Adidas ini terbuka untuk dinikmati masyarakat umum.
Dengan tiket masuk seharga Rp100.000, pengunjung akan diantar keliling museum.
Plus mendapatkan informasi tentang sejarah dan perjalanan sepatu olahraga Adidas.

Tanda tangan menjadi hal
Penting sebagai bukti keaslian. Bila memorabilia didapat dari pihak ketiga, maka harus ada sertifikasi yang dikeluarkan agensi yang menjamin keaslian tanda tangan.
sepenuhnya menemukan test dan kinerja nahan
A lot is actually Ronaldo, Cristiano Ronaldo. When he was at Manchester United, he used to sign every single week.
Namun terkadang tanda tangan yang dibubuhkan sang atlet tidak selalu sama persis satu dengan yang lainnya. Jadi tergantung dengan momen saat kita dapetin tanda tangannya. Biasanya kalau Ronaldo
Timing juga kan waktunya. Jadi 80% tanda tangan yang di publik itu pasti versi pendek. Memorabilia-memorabilia ini dijual mulai dari harga 6 juta rupiah hingga ratusan
Semua tergantung dari stok, kelangkaan, serta tingkat kesulitan untuk mendapatkan tanda tangan sang atlet.
Nah, ini untuk Anda penggemar Lionel Messi yang mungkin kecewa karena pemain idolanya nggak jadi datang ke Indonesia bersama timnas Argentina kemarin.
Bisa nih beli memorabilia jersinya Lionel Messi di timnas Argentina lengkap dengan tanda tangannya.
Tapi, ada tapinya nih, untuk bisa membeli memorabilia ini, Anda harus siap-siap.
Untuk merogoh kocek cukup dalam.
Baru dibuka di awal bulan Juli lalu, setidaknya sudah lebih dari 10 item memorabilia olahraga laku terjual.
Tanda tangan dari atlet sepak bola menjadi memorabilia yang paling banyak diminati.
Dari dulu tuh emang suka nonton bola gitu ya.
Jadi kalau kayak ada tanda tangan pemainnya di kamar saya kayak keren aja gitu.
Habis itu saya tanda tangannya di kamar gitu.
Untuk penghobi dan kolektor fanatik, harga memang terkadang tidak lagi menjadi masalah.
Apa pun rela dilakukan demi mendapatkan barang koleksi atau memorabilia atlet idola yang menjadi incaran. Erlangga Wisnuaji.